Jumlah tingkat keterisian tempat tidur untuk pasien COVID-19 bertambah di sejumlah rumah sakit di Jakarta.
Pemerintah pun memprediksi lonjakan kasus varian Omikron akan terjadi pada bulan Februari mendatang.
Bagaimana kesiapan pemerintah dalam menghadapi potensi lonjakan kasus COVID-19 varian Omikron?
Betulkah ancaman puncak kasus Omikron akan lebih tinggi dibandingkan pada saat puncak kasus varian Delta terjadi pada Juli tahun lalu?
Kita akan membahasnya bersama juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi.
Kemudian juga sudah bergabung Wakil Ketua Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia, Kusmedi Priharto, dan Epidemiolog UI Tri Yunis Miko.
Selamat malam Bu Nadia, Pak Kusmedi, dan Mas Miko.
Terima kasih waktunya malam hari ini di CNN Indonesia.
Saya ke Bu Nadia, mari berbicara mengenai angka-angka yang dirilis Kementerian Kesehatan hari ini.
2.116, sementara kasus aktif 1.500.
Dan jumlah ini tertinggi sejak September 2000.
Bagaimana kemudian sebarannya? Apakah kemudian didominasi oleh varian Omikron, Bu Nadia?
Pertama, kalau kita lihat capaian kasus hari ini yang mencapai 2.000 lebih ini.
Kita lihat ada sebanyak kurang lebih 17 provinsi ya.
Yang terjadi peningkatan kasus ya.
Kalau kemarin kita bisa lihat DKI Jakarta, Jawa Barat, kemudian Banten, Jawa Timur.
Itu terjadi peningkatan kasus COVID-19.
Nah, kalau kita berbicara mengenai kasus Omikron.
Sampai dengan hari ini kasus Omikron yang total kumulatif yang kita sudah deteksi.
Per hari ini adalah angkanya 1.078 kasus Omikron.
Di mana yang merupakan pelaku perjalanan luar negeri itu ada 700.
Dan yang transmisi lokal itu ada.
Jadi kalau kita lihat memang ada peningkatan kurang lebih sekitar 90 kasus transmisi lokal.
Karena kalau kasus pelaku perjalanan luar negeri itu ada sekitar penambahannya sekitar.
40 kasus hari ini. Nah, sementara itu.
Yang masih kita lakukan penyelidikan epidemiologi itu ada 65 kasus.
Nah, DKI sendiri kita tahu kasus Omikron ini hanya 220 dari total kasus yang hari ini kalau kita lihat jumlahnya itu memang lebih banyak masih transmisi lokal dengan status COVID-19.
Jadi bukan karena Omikron.
Oke, trennya sendiri bagaimana untuk transmisi lokal ini? Apakah sudah sampai di level klaster atau masih per individu? Sebenarnya seperti apa, Bu Nadia?
Iya, sebenarnya kesulitan kita kalau kita melihat peningkatan kasus yang terjadi pada hari ini 2.116 ya.
Kita melihat bahwa untuk kasus misalnya DKI Jakarta, jumlah kasusnya itu.
Per hari ini yang dideteksi kurang lebih ada 1.155 ya, di mana 906-nya itu adalah transmisi lokal.
Sementara untuk pelaku perjalanan luar negerinya sekitar 249 ya.
Kemudian kalau kita lihat juga misalnya Jawa Barat. Jawa Barat itu ada 401 dan transmisi lokalnya 300.
Memang ini ada dua yang kita lihat.
Satu, penambahan kasus positif ini.
Dikarenakan pasca liburan Nataru.
Yang kedua sebenarnya apakah ini salah satunya adalah Omikron?
Ini yang sementara ini sedang kita pantau lebih lanjut ya.
Karena kasus-kasus yang probable ini jumlahnya tidak sebesar angka tersebut.
Tapi kita tetap waspada kemungkinan bahwa yang transmisi lokal ini sebenarnya juga bercampur dengan kemungkinan adanya varian Omikron.

Saya ingin tanya tanggapan Pak Miko terlebih dahulu.
Pak Miko melihat trennya seperti ini, penjelasan transmisi lokal saat ini sudah cukup harus mendapatkan perhatian gitu ya.
Tidak hanya melihat bagaimana pelaku perjalanan luar negeri yang tiba dan akhirnya membawa virus Omikron ini.
Analisa Anda melihatnya bagaimana tren saat ini?
Ya, jadi analisa saya adalah kita harus berhitung penularan lokal yang terjadi.
Kasus pertama yang dilaporkan pemerintah.
Itu adalah bukti ada transmisi lokal.
Karena satu orang petugas kesehatan Wisma Atlet terinfeksi Omikron begitu.
Jadi kalau ditanya apakah sekarang sudah dominan virus atau varian Omicron, itu belum menurut saya.
Sekarang masih varian Delta yang lama ya, dan varian Alpha begitu yang masih dominan.
Saya yakin masih varian Delta.
Yang dominan pada transmisi lokalnya.
Nah, ini adalah awal peningkatan Omikron.
Kalau dilihat dari stabilitas peningkatan ini, kalau kemarin-kemarin kan.
1.800, 700, sekarang naik ke 1.000.
Sebenarnya sekarang hari ini itu ke dua.
Jadi akan naik terus.
Dan percepatan karena kasus Omikron itu luar biasa.
Baik itu didapat dari infeksi alamiah, natural infection, ataupun dari vaksinasi.
Jadi datangnya tidak tepat, Omikron kemudian banyakan akan tanpa gejala mungkin.
Menurut saya ancaman penuhnya rumah sakit mungkin tidak ada ancaman penuh rumah sakitnya.
Tapi harus disiapkan dengan segala kemungkinan terburuk yang mungkin terjadi.
Kemudian tenaga kesehatan juga harus disiapkan.
Kalau terburuk ya, kemudian.
Karena menurut saya, kenapa saya berpikir terburuk?
Karena vaksinasi dua dosis itu tidak merata di semua kabupaten.
70%. Jadi menurut saya hati-hati dan hitung jumlah orang yang berisiko untuk berat.
Yaitu satu adalah anak di bawah 6 tahun.
Yang kedua adalah orang tua, lansia.
Mau dia dapat atau tidak dapat vaksinasi.
Yang ketiga adalah orang yang punya komorbid.
Yang keempat adalah orang yang tidak divaksinasi.
Kalau bisa dipetakan pada semua kabupaten kota.
Kemudian kita sudah punya kabupaten kota dan kemudian dipersiapkan pelayanan kesehatannya.
Kita akan bicara tentang kemungkinan terburuk pada kabupaten-kabupaten yang empat kelompok tadi banyak begitu, Mbak.
Pak Miko tadi menyampaikan datangnya tidak tepat.
Apakah kemudian ini bisa dibaca jika beberapa provinsi yang target vaksinasinya cukup maksimal?
Misalnya kita sebut Provinsi DKI Jakarta.
Kita tahu target vaksinasinya cukup maksimal di DKI Jakarta.
Sehingga ini tidak menjadi concern utama dibandingkan beberapa wilayah lainnya yang tingkat vaksinasinya tidak merata.
Padahal pemerintah menyebutkan bahwa memang Jakarta ini yang kemudian menjadi perbandingan bagaimana penanganan pandemi.
Khususnya varian.
Omikron ini harus ditangani?
Ya, jadi Jakarta adalah provinsi dengan cakupan vaksinasi COVID yang terbagus.
Kemudian saya pikir tidak ada provinsi yang akan lepas dari Omikron.
Jadi kalau meskipun Jakarta sudah lebih dari cakupan dua dosis.
Transmisi tetap berjalan.
Kemudian banyak orang-orang yang sakit ringan, tapi jarang yang berat.
Mungkin ada yang sedang. Gitu.
Jadi menurut saya kita berkaca dari negara lain.
Kemudian peningkatan ke Omikron tidak bisa di.
Hambat begitu.
Jadi akan berkembang cepat.
Tapi saya melihat sekarang di Inggris mulai turun.
Di Amerika mulai turun.
Di Brasilia juga mulai turun.
Dan saya lihat perkembangan puncak Omikron itu cuma bisa berkembang 1 sampai 2 bulan gitu.
Jadi itu harapan yang bagus dari beberapa negara.
Jadi dia hanya menyerang cepat, banyak.
Dalam waktu yang singkat.
Tapi menurut saya, tapi menyerangnya juga tidak berat.
Seberat kalau datangnya yang seperti Delta itu berat banget.
Untungnya datangnya sekarang.
Setelah kita punya pengalaman dengan Delta.
Dan kita punya natural infection dengan Delta.
Dan kita punya antibody delta.
Jadi menurut saya Indonesia diuntungkan dengan infeksi alamiah yang
Baik, Pak Miko.
Kita juga berbicara mengenai tadi ya.
Ketika laju penularannya cepat.
Kita juga harus bergerak dengan cepat.
Khususnya untuk fasilitas kesehatan.
Kita akan bahas bagaimana kemudian saat ini.
Tingkat ketersediaan, keterisian tempat tidur untuk pasien COVID-19.
Di beberapa rumah sakit sudah mulai meningkat.
Apa kemudian dampaknya?
Kami akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai antisipasi puncak Omikron.
Yang diprediksi pemerintah akan berlangsung pada awal Februari mendatang.
Masih bersama saya ketiga narasumber.
Sekarang saya sapa dulu Pak Kusmedi.
Pak Kusmedi bisa mendengar suara saya?
Tadi kita belum berbicara mengenai bagaimana tingkat bor di beberapa rumah sakit.
Apakah memang menunjukkan tren meningkat cukup signifikan saat ini, Pak Kusmedi?
Kalau untuk bor COVID ya.
Bor COVID sendiri tidak.
Di satu rumah sakit rata-rata satu, dua, paling banyak.
Ya. Nggak seperti yang lalu-lalu seperti itu.
Ini secara keseluruhan atau memang di beberapa daerah, misalnya di DKI Jakarta berbeda.
Karena kami memiliki data dari Kabid Pelayanan Kesehatan Dinkes.
DKI bahwa tren bor dan juga jumlah pasien isolasi di 140 rumah sakit di DKI Jakarta mengalami tren peningkatan.
Sambil kita lihat grafisnya, mungkin bisa ditampilkan.
Yang pertama adalah jumlah pasien isolasi di 140 rumah sakit di DKI Jakarta, jumlahnya terus meningkat.
Hingga 19 Januari tercatat 886 orang.
Sementara untuk tingkat bor sendiri, kita lihat grafis selanjutnya.
Januari terdata 25,3%.
Mungkin memiliki perbedaan ya Pak ya untuk tingkat wilayah.
Tapi walaupun tadi ada mengatakan relatif cukup tanda kutip aman saat ini.
Tapi apa kemudian strategi persiapan yang dilakukan untuk mengantisipasi lonjakan kasus?
Jadi memang kita sejak awal Januari sudah memberikan.
Surat kepada semua teman-teman rumah sakit di seluruh Indonesia.
Tentang segala bentuk kewaspadaan yang ada.
Namun demikian kita sudah pernah melewati masa yang sangat sulit.
Yaitu pada bulan Juni, Juli, Agustus.
Di mana bor rumah sakit sangat tinggi.
Termasuk kebutuhan baik itu SDM, kebutuhan obat-obatan.
Kebutuhan oksigen, semua kita alami.
Hampir semua daerah mengalami hal seperti itu.
Tentunya itu hebatnya rumah sakit-rumah sakit di Indonesia.
Mereka tidak hanya memenuhi semua kondisi-kondisi tersebut.
Tapi sampai mereka melakukan perubahan-perubahan seperti perubahan.
IGD-nya, layout-nya, kemudian ruang-ruang rawatnya.
Itu mereka lakukan perubahan yang begitu cepat.
Termasuk pemerintah dalam hal ini.
Melakukan pembangunan rumah sakit yang 1 bulan jadi, 2 bulan jadi.
Seperti itu sebenarnya kita tidak pernah terjadi hal yang semacam itu.
Itu yang saya bilang kita begitu cepat melakukan perubahan.
Untuk memberikan pelayanan terhadap penyakit yang berhubungan dengan wabah.
Ini menurut saya sebuah prestasi yang hebat dari teman-teman di lapangan.
Dengan kecepatan mereka untuk merubah semua kondisi-kondisi.
Dan kita juga melihat bagaimana SDM kita luar biasa tahun lalu ya, Pak Kusmedi.
Bagaimana para tenaga kesehatan berjibaku begitu dalam penanganan pandemi ini.
Berbicara mengenai evaluasi dari sisi misalnya fasilitas.
Kesehatan, ketersediaan tabung oksigen, obat, dan sebagainya.
Kemudian juga dari sisi SDM.
Apa yang kemudian concern utama yang mungkin menurut Pak Kusmedi harus menjadi catatan?
Ya, itu harus menjadi sebuah catatan tentunya oleh Kementerian Kesehatan.
Ketika kita melakukan sop atau.
Sebuah aturan bagaimana kita menghadapi.
Andainya terjadi pandemi yang seperti itu.
Sudah ada clinical pathway atau semacam panduan secara nasional.
Untuk menghadapi hal-hal yang seperti itu.
Kita sering mengalami ketika misalnya saja.
Dulu demam berdarah.
Begitu satu daerah kena demam berdarah.
Orang masuk rumah sakit sampai orang menggunakan selasar-selasar rumah sakit.
Untuk perawatan seperti itu.
Dan kemudian ketika apa namanya itu pandemi apa wabah tersebut turun.
Rumah sakit kembali lagi seperti semula.
Tidak dilanjutkan dengan evaluasi evaluasi.
Bagaimana kalau sampai wabah itu terjadi.
Nah, saya berharap dengan adanya COVID-19 yang kemarin kita hadapi itu.
Kita akan mempunyai suatu panduan secara nasional.
Bukan hanya panduan klinis.
Termasuk panduan-panduan bagaimana setting rumah sakit.
Bagaimana persediaan obat apabila terjadi seperti itu.
Bagaimana dengan SDM dan sebagainya.
Itu menjadi sebuah panduan yang menurut saya itu harus segera dibuat.
Artinya kita sudah di bulan Januari 2020.
Puncak COVID pada saat Juli Agustus 2020.
Belum ada panduan selanjutnya setelah puncak COVID saat itu?
Oh, ada. Sudah. Panduan dibuat.
Tetapi kan belum menjadi sebuah panduan yang fix.
Tapi ini untuk menghadapi hal tersebut dikeluarkan peraturan.
Untuk menghadapi hal ini dikeluarkan peraturan.
Nah ini kan kalau menjadi sebuah panduan yang besar.
Menjadi sebuah plan of action dari sebuah wabah seperti itu.
Tentunya harus teridentifikasi satu persatu.
Dari mulai hilir sampai dengan hulunya.
Sehingga ada kepastian begitu ya, Pak Kusmedi?
Ya, regulasi pasti sudah buat juga oleh teman-teman di Kemenkes.
Tetapi bagaimanapun semua itu harus menjadi.
Disaster plan ya.
Disaster plan apabila terjadi wabah semacam itu.
Kita sering terjadi hal yang semacam itu.
Saya ambil contoh misalnya saja wabah.
Eh, sorry, bencana.
Ketika terjadi bencana alam misalnya.
Katakan saja gempa seperti itu.
Kita berhasil untuk membuat suatu pertolongan pertolongan.
Kemudian mengembalikan fungsi fungsi dari rumah sakit itu semua.
Tetapi tidak terplanning sebagai sebuah disaster plan.
Yang menjadi kebijakan nasional.
Kami menyadari bahwa satu daerah dan daerah yang lain.
Pasti berbeda-beda situasinya.
Tetapi sebuah disaster plan yang bagus.
Tentunya itu akan memuat segala bentuk hal yang terjadi di lapangan.
Untuk menjadi pegangan daripada kita semua.
Saya harapkan ada jawaban dari Bu Nadia mengenai ini.
Ya, jadi memang kalau kita bicara sebenarnya.
Kita punya rencana kontingensi ya.
Kemudian juga punya yang kita sebut sebagai dokumen persiapan pandemi.
Ini juga sebenarnya untuk COVID-19 juga sudah ada.
Tetapi memang karena kondisi yang tentunya kita hadapi ini.
Terus terjadi beberapa perubahan perubahan.
Dan memang seperti tadi Pak Kusmedi sampaikan.
Kita belum bisa membuat suatu kebijakan yang fix.
Menghadapi situasi ini juga.
Ini yang menyebabkan kemudian kita harus merespon kondisi tersebut.
Tergantung dengan keadaan setempat.
Nah, yang pasti kita.
Kalau kita lihat.
Ada satu dokumen untuk kita bisa memantau penularan.
Ini dengan penerapan daripada PPKM leveling.
Yang selalu kita evaluasi.
Kemarin sempat 2 minggu ya, Mbak.
Sekarang sudah satu minggu.
Karena melihat terjadinya peningkatan kasus ini.
Nah, dengan adanya
Indikator-indikator pada PPKM ini ditambah dengan indikator mobilitas.
Gabungan daripada beberapa indikator ini.
Yang diharapkan bisa menilai secara cepat respon kita.
Terhadap kondisi yang terjadi di sebuah kabupaten kota.
Dan juga bagaimana laju penularan yang terjadi di situ.
Sehingga kita akan lebih agresif lagi tentunya.
Untuk bisa memutuskan tindakan apa yang harus kita ambil.
Terkait apakah ini harus ada pengetatan.
Ataukah harus bisa kita lakukan.
Relaksasi. Oke.
Bu Nadia, kita tahu pada saat proses puncak.
Jelang puncak kasus COVID-19 varian Delta.
Menteri Kesehatan sudah menyampaikan bahwa kita harus bersiap.
Kita akan menghadapi puncaknya.
Apa yang terjadi saat itu adalah persiapan sudah cukup maksimal.
Tapi kemudian tetap kolaps.
Kita tahu beberapa fasilitas kesehatan tidak mampu menampung pasien.
Dan juga dari sisi SDM, tenaga kesehatan kita banyak yang kemudian terdampak.
bagaimana kemudian pelajaran ini bisa diberikan kepada pasien yang terdampak

Kondisinya di Februari.
Apakah saat ini memang antisipasi dari sisi fasilitas kesehatan sudah cukup maksimal?
Artinya kalau kita lihat pola daripada Omikron sendiri.
Cenderung di banyak negara yang sudah mengalami puncak.
Ataupun menuju titik puncak kasus Omikron.
Itu memang kasusnya sangat cepat bertambah dalam waktu yang singkat.
Tetapi yang membutuhkan.
Artinya sebenarnya banyak masyarakat yang akan pada kondisi.
Dia itu tidak bergejala atau gejala ringan.
Oleh karena itu strategi pemerintah adalah sekarang kita memperkuat.
Yang tadi penanganan untuk kasus-kasus yang tidak bergejala atau gejala yang ringan tadi.
Nah, di sini memang kuncinya adalah karena cenderung tidak bergejala.
Mendapatkan satu kasus positif.
Itu harus diiringi dengan tracing yang masif ya.
Artinya kita tahu saat ini tracing kita ini semakin menurun.
Berbanding 12 sampai 13.
Kemarin kita sudah sempat mencapai tracing kita secara nasional 1 berbanding 14.
Bahkan berbanding 15.
Nah, ini artinya kita tahu memang kasus positif semakin dikit.
Tapi bukan berarti tracing juga menurun.
Karena yang paling penting kalau nanti kita akan segera melakukan pembatasan adalah tracingnya harus diperbanyak.
Sehingga orang yang kemudian di tracing harus juga mau dilakukan testing.
Nah, ini tantangan lagi nih, Mbak Elvi.
Karena kita tahu sebagian masyarakat ini tidak mau dites karena takut di COVID kan.
Nah, artinya kalau kita menghadapi Omikron.
Ini sangat penting juga pemahaman dari masyarakat dan partisipasi masyarakat.
Supaya kasus tersebut masih bisa kita kendalikan walaupun memang terjadi peningkatan.
Di sisi lain, pembelajaran yang kita lakukan adalah kesiapan di hilir.
Bagaimana kemudian penambahan-penambahan seperti oksigen konsentrator.
Oksigen generator, penambahan seperti misalnya kesiapan tenaga kesehatan.
Konversi itu juga tetap skenario skenario yang kita siapkan.
Selain itu ketersediaan obat ya.
Tapi kalau lihat polanya Omikron ini sebenarnya tidak akan seberat pada waktu Delta.
Tapi tantangan terbesar adalah di bagian yang tidak bergejala ataupun sama sekali yang gejala ringan ini.
Bagaimana kemudian pemerintah, kita juga sudah menyiapkan molnupiravir dan Paxlovid.
Untuk bisa tentunya mencegah yang gejalanya ringan ini untuk tidak jatuh ke gejala yang sedang maupun berat.
Baik, mari berbicara mengenai skenario what next.
Selanjutnya kita berharap memang tren kasus tidak melonjak dengan cukup parah dibandingkan dengan negara-negara lain.
Tapi kita berbicara mengenai kemungkinan terburuk.
Apakah kemudian sampai pada pengetatan mobilitas, kita akan bahas.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, waspada tapi tidak perlu panik.
Beberapa kali pesan ini disampaikan pemerintah untuk menghadapi lonjakan kasus varian Omicron di Indonesia.
Saya ke Bu Nadia sekarang.
Tren kasus terus meningkat, hari ini menembus angka 2.000 kasus.
Apakah ada angka psikologis tertentu pada saat Delta kita tahu saat itu per hari mencapai hampir lebih dari 50.000 kasus ya Bu ya dalam sehari waktu itu maksimalnya.
Apakah memang ada angka psikologis tertentu untuk mengevaluasi kebijakan PPKM sehingga rem darurat ini mungkin nanti mungkin saja akan ditarik termasuk pengetatan mobilitas?
Iya.
Peningkatan kasus yang saat ini kita lihat ini kan kurang lebih satu minggu terakhir ini ya, mulai dari kemarin sempat menyentuh awalnya 500, kemudian menjadi 800.
Sempat pada 1.000, kemudian turun lagi ke 800, 700, dan hari ini
Nah, tren ini tentunya kita akan lihat ya sampai dengan Senin ke depan seperti apa polanya, karena sebenarnya kita sudah memprediksi adanya peningkatan kasus konfirmasi bahkan sebelum adanya pengaruh Omikron ya.

pengaruh omikron ya
Terjadi pasca 3 minggu peningkatan mobilitas pasca Nataru itu.
Jadi sekarang kita sedang melihat apakah kemudian kita tahu di minggu ini mulai ada penurunan pergerakan ya mobilitas dari masyarakat.
Nah, apakah dan kita juga beberapa daerah sudah turun seperti DKI Jakarta kan turun level ke level 2 ya, dan kemudian juga sudah ada himbauan untuk
Melakukan WFH juga untuk beberapa.
nanti sebatas tahun ke depan ini minggu depan pasti ada hero woloff yang segera mulai menahan mobilitas ya anak anak worry tuh kita sudah lihat di data nusantara ini

Saja yang misalnya Jawa Bali yang harus kita.

Bali. Kalau untuk
Omikron sendiri memang ada.
Kita terhadap Delta itu sekitar.
Pada waktu itu. Nah, mungkin kita
Akan bisa mencapai pada angka tersebut.
Februari ataupun Maret.
Tapi pergerakan angka ini terus kita.
Sedang monitor dan kita kaji lebih lanjut.
Oke, baik, saya ke Pak Miko.
Pak Miko, penerapan PPKM apakah
Masih bisa diterapkan?
Varian Omikron ini atau mungkin.
Perlu strategi yang berbeda.
Karena kita tahu tingkat penularannya lebih tinggi.
Oleh karena itu PPKM.
Berlevel itu harus.
Dievaluasi dan harus disesuaikan.
Berbeda, maka tindakannya.
Berbeda. Kalau kemudian pada
Kalau mau aman atau dimulai.
Jadi ya, dan level 2.
Juga berbeda level 3.
Harusnya itu dievaluasi.
Sosialnya yang harus dievaluasi.
Adalah menurut saya.
Menurut saya kemampuan deteksi.
Saya mendengar dari
Berita-berita baru di lima.
Provinsi yang menjadi pintu masuk.
Seperti itu saya takutnya.
Yang lain tidak punya.
Maka kesulitannya adalah.
Kalau mereka kemasukan.
Itu bahaya banget.
Penanggulangannya. Jadi menurut saya.
Tersedia di semua provinsi.
Di Indonesia sekarang.
Ada 34 provinsi ya harus.

Saat ini belum merata berarti ya? Kebijakan.
Apa yang harus dites Omicron?
Kasus yang seperti apa begitu.
Kasus yang ringankah?
Atau sedang beratkah begitu.
Jadi menurut saya.
Kebijakan pemerintah yang.
Sudah ke semua provinsi begitu.
Jadi di setiap provinsi.
Sanksi dengan Bali begitu.
Di Jawa Timur itu dilaporkan.
Standar tracingnya adalah.
Kasus yang tertular dari orang Bali.
Bagaimana di Bali.
Tidak dilakukan pengecekan.
Omikron itu benar-benar berbahaya.
Jadi kalau bisa.
Kalau karena Bali akan menjadi.
G20 itu diprioritaskan.
Untuk ada pemeriksaan.
Jadi kalau menurut saya.
Pada penanggulangan COVID.
Itu sama baiknya dengan Jakarta.
Harus seperti itu kalau kita.
Pada pelaksanaan.
G20 nanti begitu.
Jadi mulai di
Nah, kemudian kalau sudah punya peta,
Menurut saya pemerintah harus.
Baik itu oksigennya.
Benar-benar berdasarkan peta tadi.
Menurut saya harus di assessment.
Pada semua kabupaten.
Kemudian dicari data.
Dan kalau bisa rekrutmennya tenaganya.
Mulai dari sekarang.
Kalau enggak, jangan terlambat.
Peningkatan Omikron itu luar biasa.
Jadi kita belum.
Terjadi peningkatan yang luar biasa.
Belum ke atas puncaknya begitu. Belum.
Belum jadi puncak yang akan.
Puncaknya itu akan mungkin.
Akan tidak setinggi gelombang.
Pada Juli 2021.
54.000, tapi mungkin akan setinggi gelombang 1 18.000.
Kasusnya pada Januari 2021.

Dari gelombang pertama.
Bisa, bagaimana mungkin.
Itu bisa ya pembatasan.
Sosial pada PPKM.
Ppkm itu harus dirubah.
Di populasi atau di masyarakat.
Nah, ini yang saya saksi bahwa.
Jadi harus dibuat.
Supaya sekarang mulai diatur.
Jangan dihimbau lagi oleh.
Bapak Presiden dan Luhut.
Jadi menurut saya himbauan itu.
Sia-sia menurut saya.
Harus dibuat aturannya.
Menteri.
Terkaitnya.
Harus cepat bergerak.
Sudah berkata begitu.
Jadi menurut saya.
Presidennya cepat tanggap.
Pak Luhut juga cepat tanggap.
Tidak membuat aturan.
Jadi menurut saya.
Cepat cepat kementerian terkaitnya.
Supaya tidak terkait.
kemudian dinamika itu
juga harus berubah
Kemudian dinamika itu.
Tinggi.
Menurut saya kurang.
Khusus untuk Omikron.
Padahal di dunia.
Bahkan omikron lebih banyak.
Dilakukan sejak sekarang.
Apakah memang sudah ada koordinasi?
Terkait hal ini.
Sejumlah rumah sakit.
Khususnya pemerintah daerah.
Dan juga pemerintah pusat?
Tadi yang saya sampaikan.
Sejak awal Januari.
Kita sudah bersiap-siap.
Di rumah sakit.
Juga masih dilakukan.
Seperti protokol yang lama.
Kemudian teman-teman juga sudah.
Yang kiranya akan digunakan.
Kasus bertambah menjadi lebih banyak.
Nah, yang paling penting tentunya.
Kami dari pihak rumah sakit.
Menghimbau kepada masyarakat.
Untuk ikutilah protokol.
Yang sudah digariskan oleh.
Para pembuat protokol.
Itu ada dari kementerian-kementerian.
Ada dari daerah masing-masing.
Ada dari bahkan Pak RT, Pak RW, Pak Lurah.
Menghargai teman teman kami.
Para nakes yang harus jatuh bangun.
Jam sampai berhari-hari.
Dan ini kita sudah berjalan 2 tahun.
Ya, hampir 2 tahun ya.
Mengalami hal yang semacam ini.
Selalu kita itu ingat bagaimana.
Teman-teman saya menolong masyarakat itu.
Harus menggunakan baju astronot itu.
Itu sesuatu yang betul-betul.
Apa ya, membuat.
Bukan trauma, tetapi sesuatu yang berat gitu.
Saya pernah mencoba untuk 1 jam saja.
Menggunakan baju itu.
Panas, kemudian tidak mudah bergeraknya.
Kemudian tidak bebas bernafas.
Itu sesuatu yang tidak enak.
Jadi saya cuma mengimbau kepada masyarakat.
Yuk kita bekerja sama sama-sama.
Kita bisa bersama-sama untuk menghadapi COVID ini.
Supaya kita bisa segera memperbaiki.
Baik itu pelayanan kita sendiri di rumah sakit.
Ataupun program program pemerintah.
Untuk menghidupkan kembali.
Segala hal yang selama ini.
Terdampak akibat COVID.
Baik, Pak Kusmedi, terima kasih.
Terima kasih juga untuk tenaga kesehatan kita.
Yang selalu siaga begitu.
Apa pun variannya, protokol kesehatan itu yang menjadi.
Yang paling utama harus kita jaga.
Baik, terima kasih Pak Kusnedi, Bu Nadia, Pak Miko.
Waktunya malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Dan perspektifnya. Selamat malam.
Salam sehat selalu.
Terima kasih.
Saya leave ya, Bu Nadia dan Pak Miko.